Terima kasih Anda masih bersama kami di CNN Indonesia News Update dan saat ini saya akan ajak Anda untuk memantau data terkini persebaran corona di Indonesia.
Hingga Rabu sore, kasus konfirmasi COVID-19 di Indonesia bertambah 2.306 orang sehingga total menjadi lebih dari 160.165 orang.
Sementara ada penambahan pasien sembuh sebanyak 2.542 orang dan total pasien sembuh ada 115.409 orang.
Dan yang meninggal dikarenakan COVID-19 mencapai 6.944 orang, hampir 7.000.
Dan Jawa Timur ini masih memuncaki kasus kematian akibat COVID-19 di tanah air.
Di mana mencapai lebih dari 2.200 kasus, disusul dengan DKI Jakarta dan juga Jawa Tengah.
Nah, dengan masih tingginya kematian akibat virus corona, mari tetap saling jaga dengan tidak berhenti.
Menerapkan protokol kesehatan, rajin cuci tangan, menggunakan masker dengan benar, dan selalu jaga jarak.